Kita ke dokter Clara.
Tapi Ana buru-buru.
Udah Akang cari, tapi nggak ada.
Kalau Akang cari, pasti udah ketemu.
Atau jangan-jangan sudah Akang jual ya?
Pokoknya Aka cari sampai ketemu.
Mak, Dede berangkat ke pasar dulu ya.
Oh iya, Mak, tadi yang mau beli rumah teh telepon.
Katanya hari ini dia mau datang lagi ke sini.
Tapi sama suaminya.
Kalau masalah harga sih katanya udah cocok.
Tapi suaminya teh mau lihat dulu ke sini.

Pot ya, biar mama senang, biar nanti.
Ngapain sih? Gak ada apa-apa, cuma disuruh ke sana. Katanya Pak.
Papa kangen pengen ngobrol-ngobrol. Mah, kapan kita ke sananya? Sore aja ya, biar nggak panas. Asik. Assalamualaikum, Kum. Waalaikumsalam, Doi.